Komisi Pemilihan Umum menggelar rapat bidang hukum hari Senin malam.
KPU membahas sengketa pemilu Presiden 2024.
Hingga pagi ini KPU belum mengeluarkan pernyataan mengenai hasil sidang.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari mengimbau agar KPU daerah memperhatikan wilayah sengketa yang bergulir di MK.
Sebelumnya, tim Capres dan Cawapres nomor urut 1 Anies Muhaimin dan nomor urut 3 Ganjar Mahfud.
Mengajukan gugatan mengenai hasil pemilu presiden 2024.
Alasannya pelanggaran etik dalam putusan MK yang memperbolehkan putra Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka,
Menjadi calon wakil presiden nomor urut 2.
Komisi 2 DPR menggelar rapat kerja evaluasi pemilu 2024 bersama KPU, Bawaslu, DKPP, dan Kementerian Dalam Negeri.
Akibat keterbatasan waktu, rapat evaluasi pemilu akan dilanjutkan pekan depan.
kpu mengelar rapat kerja evaluasi pemilu dua ribu dua puluh empat bersama kpu bawaslu dkpp dan kementerian dalam negeri
Dan pentingnya perbaikan demokrasi di pemilu ini, saya minta dan minta persetujuan kawan-kawan juga.
Ini dibentuk panja biar lebih spesifik.
Kenapa? Kita mau melakukan evaluasi tanpa keseriusan focusing yang jelas.
Masyarakat publik yang begitu masif dari yang tidak berpendidikan maupun yang berpendidikan.
Tinggal saja penyelenggara pemilu melakukan evaluasi, jawab aja mereka.
Jangan bicara yang seperti di sini, baik-baik semua.
Masyarakat itu banyak dorongan, masukan dan kritik itu dijawab.
Dan kalau kita tidak menseriusi evaluasi ini, Komisi 2 ini malu terhadap rakyat.
Rakyat lebih peduli terhadap demokrasi daripada Komisi.
Untuk lebih lengkap kita tanyakan langsung pada jurnalis Kompas TV Rangga Indrayani.
Yang saat ini berada di gedung KPU RI Jakarta dan terkait dengan hasil rapat bidang hukum.
Rangga, terkait dengan rapat bidang hukum yang telah digelar oleh KPU semalam,
Lalu bagaimana strategi KPU untuk menghadapi adanya gugatan pemilu termasuk juga dengan Pilpres?
Kami masih menanti jawaban dari KPU mengenai hasil.
Dari rapat yang sudah mereka laksanakan pada hari Senin malam.
Sebelumnya memang Ketua KPU menyebutkan, Ketua KPU Hasyim Asy'ari menyebutkan bahwa
Ketua hingga anggota divisi hukum KPU dikumpulkan untuk membahas gugatan sengketa pemilu.
Di Mahkamah Konstitusi yang kini bergulir dari dua paslon.
Yakni paslon 1 Anies Cak Imin dan pasangan 3 Ganjar Mahfud.
Kami masih menanti jawaban dari KPU mengenai hasil ini.
KPU juga ada kontroversi mengenai permasalahan yang kini disengketakan di Mahkamah Konstitusi.
Yakni pasangan dengan nomor urut 2 Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Khususnya putra sulung Presiden Jokowi, yakni Gibran Rakabuming Raka.
Yang diperbolehkan untuk ikut dalam kontestasi Pilpres 2024.
Yang kemudian dinilai melanggar etik karena adanya konflik kepentingan antara Ketua MK Anwar Usman.
Dengan sebagai paman dari Gibran Rakabuming Raka.
Selain itu, Ketua KPU Hasyim Asy'ari juga sempat divonis melanggar etik.
Karena telah menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Jadi sekali lagi Juno dan Saudara, kami di KPU masih menanti jawaban dari KPU.
Dan perkembangan selanjutnya mengenai hasil.
Hasil rapat dari bidang hukum KPU.
Dan sekali lagi untuk putusan sengketa di MK sendiri.
Masih ada waktu 14 hari untuk memeriksa sengketa dari pemilu presiden 2024.
Ya, Rangga, untuk saat ini apakah KPU sudah menentukan tim kuasa hukum?
Saat untuk menghadapi gugatan pemilu 2024 nanti?
Baik ya, Juno dan Saudara, kami juga masih mencari tahu.
Mengenai siapa tim kuasa hukum yang ditunjuk.
KPU untuk menghadapi sengketa pemilu yang kini sedang bergulir di Mahkamah Konstitusi.
Jadi informasi selanjutnya kami masih menanti dari komisioner-komisioner KPU yang ada di KPU pada hari ini.
Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, Rangga Indrayana dari Gedung KPU RI, Jakarta.